PSM Makassar akhirnya memiliki pelatih baru yakni Darije Kalezic asal Bosnia.
Ia menggantikan posisi Robert Rene Alberts yang memilih mundur dengan alasan gangguan kesehatan.
Jelang Liga 1 tahun ini, tim kepelatihan PSM Makassar yang dipimpin Robert Rene Alberts
Merekomendasikan 5 pemain lokal dan 2 pemain asing untuk memperkuat skuadnya.
Manajemen PSM Makassar pun menyambutnya positif dan berujung dengan kontrak.
Namun, pertengahan Januari lalu, pelatih asal Belanda itu justru menyatakan mundur dengan alasan sakit.
Hingga harus dirawat 3 bulan.
Kondisi ini memaksa manajemen PSM Makassar bergerak cepat.
Alhasil pilihan jatuh pada Darije Kalezic.
Pria 49 tahun asal Bosnia ini memulai karir kepelatihannya tahun 2006.
Bersama De Graafschap selama 2 tahun di Belanda.
Karir kepelatihannya juga diuji Jong PSV dan Roda JC Kerkrade.
Kemudian berlanjut di Liga Arab Saudi bersama Al Ta'awun.
Terakhir, ia menukangi Wellington Phoenix, Australia.
Catatan karir sejak 2009, ia meraih 263 kali kemenangan.
Kemarin terhadap pelatih kita yang lama.
Yang ada adalah beliau pergi karena alasan kesehatan.
Kondisinya sebagai pelatih yang hadir dengan tim yang sudah lebih dulu terbentuk.
Adalah sebuah tantangan tersendiri.
Tugas besar menanti Darije Kalezic.
selain membawa psm makassar juara liga satu indonesia
Juara Liga 1 Indonesia.
Tim ini juga akan menghadapi Piala Indonesia.
Piala Presiden, dan Piala AFC. Alwi Fauzi, Makassar.